Kita beralih ke informasi lainnya.
Ribuan petugas kebersihan kota atau yang dikenal dengan Pasukan Kuning.
Minggu siang berebut paket sembako gratis yang dibagikan Wali Kota Surabaya.
Pemberian ini sebagai bentuk ucapan terima kasih atas jasa mereka membersihkan kota Surabaya.
Beginilah suasana antrean pembagian ribuan paket sembako dari Wali Kota Surabaya.
Tri Risma hari ini pada sekitar 7.000 lebih pasukan kuning atau petugas kebersihan kota Surabaya.
Mereka berebut masuk hingga saling dorong dan berdesakan untuk mendapatkan paket sembako.
Kegiatan ini merupakan rangkaian dari acara Pesta Cak Kun 2016.
Atau hari untuk para pasukan kuning yang telah berjasa sebagai pahlawan kebersihan kota Surabaya.
Sebagai bentuk perhatian, pemerintah kota menggaji pasukan kuning sesuai UMK Surabaya, 3 juta rupiah per orangnya.
Ya, berterima kasih banyak terutama pada Ibu Wali Kota.
Selama ini kasih seperti sama teman-teman saya, terutama di DKP.
Sejauh ini untuk kebersihan Surabaya seperti apa, Pak?
Ya, ini saya rasa ini meningkat peraturannya.
Ya pokoknya itu meningkat daripada yang lalu.
Tidak hanya itu, pemerintah kota Surabaya juga memberikan perhatian pada kesehatan pasukan kuning.
Yang telah didaftarkan dalam asuransi kesehatan BPJS.
Pemkot juga memberikan beasiswa kepada anak anak mereka yang berprestasi.
Saya masih mikirkan bagaimana kita bisa memberikan insentif untuk mereka. Saya masih.
Tapi mereka sudah saya masukkan BPJS-nya.
Mereka sudah kita masukkan BPJS-nya.
Perayaan Pesta Cak Kun dilakukan setiap tahun oleh Pemkot Surabaya.
Ini adalah bentuk apresiasi terhadap petugas kebersihan yang sangat andil.
Tidak hanya bagi kebersihan kota, tetapi juga untuk berbagai penghargaan yang diperoleh.
Seperti Adipura Kencana.
Wahyu Pratama, Surabaya.